Aku gak akan munculin diri aku di depan Naila.
Aku bakal sembunyi-sembunyi, Bu.
Jadi Naila nggak tahu kalau ada aku.
Nak Mirza ini seperti.
Yang dikirimkan Allah untuk menolong kami.
Si Tiara ke mana ya?
Apa dia ke kantin?
Jajan pakai duit siapa?
Tak harap kembali.
Mama suka banget denger.
Tante cepat sembuh ya.
Oma cepet sembuh ya.
Mereka begitu dekat.
Tapi sayang, mereka tidak pernah tahu kalau sebenarnya mereka bertiga adalah keluarga.
Aku nggak tahu sampai kapan akan seperti ini.
mungkin hanya waktunya itu saja yang bisa diberikan kepadanya
Nya.
Aku nunggu Tiara dulu di sini.
Nanti baru kembali ke ruangan Mas Ardi kalau udah sama Tiara.
Kalau enggak, Mama bisa marah.
Mama ngantuk ya?
Mama gak apa-apa kok.
Mau bobo aja.
Malah mama pengen dengar suara kalian lagi.
Tante istirahat aja dulu.
Besok kita nyanyiin lagi ya.
Iya, besok kita nyanyi bareng ya, Tiara.
Iya.
nanti aku panggil
nanti aku ngantuk
Aku.
nanti aku liat
Ya, Mama.
nanti aku liat
nanti aku liat

Aku harus balik ke ruangannya Papa.
Iya, gak apa-apa kok, Tiara.
Makasih ya kamu udah mau ke sini.
Kamu tidur aja deh.
Biar gak ketahuan suster.
Yaudah, aku duluan ya.
Gak ada yang ngeliat aku.
Tante tahu kok, Nak.
Kamu tenang aja ya.
Makasih ya.
Yaudah yuk, sekarang kita samperin papa kamu.
Aku tahu ibu belum makan.
Makanya aku bawain makanan.
Tapi rasanya ibu gak selera makan.
Ibu kepikiran sama
Anak sekecil itu.
Harus menghadapi semuanya.
Sendirian di rumah sakit.
Ibu rasanya ingin ke rumah sakit saja.
Ibu gak usah khawatir sama Intan, Bu.
Ada aku yang jaga Intan di rumah sakit.
Ibu istirahat aja di sini.
Nanti kalau ibu sakit.
Intan sedih, Bu.
Kalau kamu ke rumah sakit.
Naila lihat kamu pasti ngamuk.
Nggak usah khawatir, Bu.
Aku gak akan munculin diri aku di depan Naila.
Aku bakal sembunyi-sembunyi, Bu.
Jadi Naila nggak tahu kalau ada aku.
Nak Mirza ini seperti.
Oke.
Yang dikirimkan Allah untuk menolong kami.
Aku bukan malaikat.
Iblis yang sudah mendatangkan kesengsaraan.
Buat Naila dan Intan.
Makasih ya sayang. Ma, sekarang.
Aku sisiri.
Biar mama makin cantik. Iya.
Selamat pagi, Intan.
Pagi, Dok.
Dok.
masa untuk bu
Asal Ibu Nella mau janji harus tetap tenang.
Baiklah kalau begitu, akan saya lepaskan sekarang ya.
Makasih ya, Dok.
Ya sudah kalau begitu, saya permisi dulu.
Makasih banyak, Dok.
Mas.
Mari, Sus.
Mau nanya, gimana kondisi pasien yang di dalam ya?
Maaf, Ibu siapanya pasien ya?
Saya saudara jauhnya.
Keadaan Bu Nira sedang tidak stabil, Ibu.
dia terkena sepsioprenia
Dia terkena skizofrenia.
Yang sewaktu-waktu bisa meledak-ledak.
Ngamuk, bahkan yang lainnya.
Tapi saat ini keadaannya sedang tenang.
Saya berharap dengan keadaan anaknya bisa mempercepat kesembuhannya, Bu.
Misi ya, Bu. Kasian.
Kasian Kak Naila.
Aku harus melakukan sesuatu.
Papa.